Mas Balok nelfon lagi.
Sebelumnya akhir kalian benar-benar menikah.
Lo harus meyakinkan diri lo.
Reva tuh cuma butuh waktu.
Buat menerima lo dengan sepenuh hati dia.
Lo jangan nyerah.
Ternyata Putra nggak langsung setuju.
Putra malah lebih mikirin gimana perasaan gue.
Putra emang beneran cowok yang baik.
Gue gak bisa nerima Putra karena gue udah cinta sama Boy.
Selain chip mas, sisanya aman ya mas?
Ini sih aman semua.
Itu doang ya.
Cuma chipnya aja yang bermasalah dikit. Iya.
Gampang lah itu.
Ini sih tadi udah dicek sama si Suryo.
Kelihatannya sih cuma chip doang, Mon.
Sisanya mah aman.
Oh.

terakhir gue komunikasi sama dia sih dia biasa sih ya kan
Bilangnya baik-baik aja, Mon.
Cuman gak tau kenapa gue gak percaya.
Feeling gue tuh gak pernah salah.

menurut gue dia tuh kayak lagi nutupin sesuatu
karena keliatan banget dari matanya
Karena kelihatan banget dari matanya.
Dia tuh lagi sedih, tapi gak tau kenapa dia gak mau cerita sama gue.
Dia lagi ada masalah di keluarganya.
Entah apa itu.
Ya mudah-mudahan aja hubungan lo sama Reva baik-baik aja ya.
Karena lo berdua cocok banget tau, Boy.
Hai Mondi.
Keren ya Adel progresnya.
Kelihatannya udah makin lancar bawa motor.
Kan gue effort banget tau biar next bisa ikut touring sama kalian.
Ya, bagus deh kalau kayak gitu.
soal yang kemarin gue terpaksa ngelarang lo untuk ikut touring

Karena memang kemarin lu belum selancar sekarang.

Medan di sana lumayan parah sih.

Lagian kan itu juga demi kebaikan gue.
Lo tuh emang beneran leader sejati ya?
Ya lo care aja gitu sama semua anggota lo.
Bisa aja sih, Del.
Itu sih udah jadi kewajiban.
karena kan sebagai pemimpin tanggung jawabnya berat
karena kan sebagai pemimpin tanggung jawabnya berat
Banyak yang harus dipikirin.
Mau ngecek pembukuan dulu.
Ini mobil.

Ini mobilnya Reva.
Teman kampusnya Boy.
Eh, gimana acara kemarin?
Ya lumayan seru sih.
Apa sebaiknya gue kasih tahu Adel ya?
Kalau gue udah jadian sama Raya.
Gue tanya Raya aja deh.
Gue takut salah ngomong.
Ini cukup gak ya buat Mondi sama temen-temennya?
Menurut saya ini sudah lebih dari cukup, Nona.
Mas Mondi pasti seneng banget deh, Non.
Secara dibekal dibuatnya dengan penuh cinta.
Ada di bengkel sekarang. Aku boleh nggak kasih
Bakalan patah hati dan benci sama gue.
Tapi kalau gue gak kasih tahu.
Om jadi teringat mendiang mamanya Reva.
Kalau dia masih hidup.
Dia pasti akan membujuk Reva.
Agar tidak jatuh cinta pada.
Pria yang sangat seperti Boy.
Kalau aja mama masih hidup.
Mungkin mama akan ngasih aku kebebasan buat memilih.
Asalkan aku bahagia.
Dan aku kan bahagianya sama Boy, bukan sama Putra.
Dan Om juga yakin.
Dia pasti akan memilih kamu, Putra.
Untuk menjadi pasangannya Reva.
Dan dia juga pasti akan bahagia kalau.
Dia melihat kamu dan Reva bersama.
Gue gak boleh kelihatan sedih di depan mereka.
Pak, aku izin dulu ya mau ngambil mobil.
Kamu ke bengkel Warrior kan?
Gak usah deh, Kak, biar aku sendiri aja.
Aku gak mau nanti kakak berantem lagi sama Boy.
Kakak juga gak mau.
Kalau kamu deket deket sama Boy.
Aduh, Kak, ya ampun.
Kenapa sih harus dipermasalahin?
Gak usah, Put, gak apa-apa.
Papa akan ngizinin kamu kalau kamu perginya sama Putra.
Hari ini lo sibuk gak?
Lumayan sibuk sih, Del.
Soalnya hari ini gue udah janjian sama customer.
Untuk servis motornya.
Jadi gue gak bisa ninggalin bengkel.
Jadi lo gak bisa nemenin gue makan siang dong?
Ada kafe baru yang baru buka.
Kak, kayaknya makanannya enak-enak deh.
Soalnya kerjaan gue masih padat.
Ya udah deh, gak apa-apa kok.
Lagian kan gue udah masuk klub warrior.
Jadi bakal sering-sering ke sini.
Permisi, Nona Raya.
Ini bekalnya sudah selesai, Nona.
Taruh di meja aja Bang Swab.
Makasih ya, Bang Swab.
Tahu aja deh, Mon. Tapi kamu aja.
Gue juga gak mau Adil marah.
Bukannya lo gak punya pacar?
Gue baru jadian waktu touring kemarin.
Oh, sama anggota Warrior juga ya?
Iya, dia pelanggan bengkel ini juga.
Lo inget gak waktu malam-malam yang lo ketemu sama gue?
Yang di depan tuh ada motor siapa sih?
Kok mirip banget sama motornya Mondi?
ada yang nama mondi
Dia itu orangnya.
Lo jadian sama sepupu gue.
Gue jadian sama Raya.
Gue minta maaf ya, Fa.
Akhir-akhir ini.
Bikin lo gak nyaman. Gak apa-apa kok.
bisa lagi berhenti
Karena gue gak mau lo ujung-ujungnya jadi kecewa. Tapi terlepas dari itu, gue mau.
Berterima kasih ya sama lo karena lo masih bersikap baik sama gue.
Lo tau gak sih, tadi Om Benny sama Deyan bilang kalau
Gue mau tunangan sama lo, Fa. Gue dijodohin sama lo.
Menurut lu gimana, Fa?
Kayaknya gue harus kabarin Cinta deh.
Si Boy ya? Ya udah, angkat aja nggak apa-apa.
Cinta, kamu kenapa sih kok galak gitu sama aku? Jangan jutek gitu dong, serem tahu.
Pasti kamu lagi sama Papa Benny ya? Atau sama Dean? Atau sama Putra? Makanya kamu pura.

Kamu jangan kayak gini dong. Kalau kamu ngegas-ngegas gini, aku makin gemes tau gak?
Ya udah, kamu hati-hati di jalan ya. Sampai ketemu di sini.
Gimana ya reaksi Boy kalau dia tahu gue disuruh tunangan sama Putra?
Gue bener-bener gak tega ngasih tahu ke dia.
Gue gak mau Boy jadi sakit hati.
Lo udah pacaran sama Raya, bukan berarti kita nggak bisa temenan kan?
Gue masih tetap bisa join klub Warrior kan?
Ya iyalah Adel, kita kan masih bisa temenan.
Lo juga bisa ke sini setiap hari karena lo juga anak warrior.
Ya, gak tiap hari juga kali, Mon.
Ntar florist gue gimana? Gak ada yang ngurus dong.
Syukur deh, kayaknya Adel bisa nerima kenyataan.

Gue gak nyangka ya, lo nusuk gue dari belakang.
Tega banget ya, lo jadian sama Mondi.
Padahal lo tuh tau banget secinta apa gue sama Mondi.
Lo juga tahu kalau gue itu punya trauma.
Gue.
Pokoknya gue bakal terus deketin Mondi.
Dan rebut Mondi dari lo, Ray.